Enggak, itu mah bukan dilurusin, Be, tapi jadi jus otaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah jali masuk neraka nggak mau aja. Sanaan toli, mosok masih deket-deketan. Di sono kagak ada ikannya, Wongso, itu gede-gede.
Ya tapi ikannya nanti bingung makan punya siapa.
Aduh, lu ini ribet banget sih.
Celengan ayamnya bocor nih, duitnya tinggal ceban.
Emang harusnya berapa ya?
Koknya bisa tahu celengannya Pak.
Nyak tahu lah, pan nyak yang isi.
Kalau gitu nyak tanya Babe dong.
Fikri mana tahu.
Buat bantu uang kuliahnya Alia, ya.
Ya, 4 juta cukup kan ya?
Kagak, kagak usah, Bang.
Udah terima deh.
Iya, makasih banyak ya bang ya.
Abang udah perhatian sama Ayah.
Tapi maaf ya bang, ayah kagak bisa terima.
Lo takut sama Mawi?
Non, gue tahu laki lu itu lagi kagak kerja.
Makanya gak ada salahnya lu terima nih duit.
Ya, duit segini sih buat gue ya maaf maaf kate.
Gak ada apa-apanya.
Udah lo pakai aja.
Punya kewajiban untuk bayarin kuliahnya.
Non, udah deh.
Lo jangan munafik.
Udah di kantong ini.
Abang, abang kagak usah ikut campur rumah tangga aye deh, Bang.
Gue gak mau ikut campur urusan keluarga lo.
Gue cuma mau bantu aja.
Udah ah, assalamualaikum.
Maaf ya bang ya.
Kagak enak, Bang.
Nggak suka kayak begini, Bang.
Udah.
Nih. Bang! Muhammad Dhani!
Oh, ngapain sih dia kemari?
Celengan Encun bocor, Bang.
Duitnya tinggal 10.000, Bang.
Ini duit buat naik haji, Bang.
Aduh, malu deh gue.
Ainun tahu nih duitnya Jun.
Tenang aja, Cun.
Ntar juga duit lu balik kok.
Alhamdulillah, bisa balik ya?
Ada yang mindahin, Cun.
Lo tenang aja deh.
Kok lu tahu, Pok?
Kayak peramal aja.
Ntar juga duit lo balik kok, Cun.
Percaya deh sama gue.
Udah, Encun tenang aja, ya.
Duit encun yang di dalam celengan itu.
Iya, hebat banget ya tuh duit.

Habis ke orang dulu sih.
Nyimpen duit di celengan.
Udah abang tukerin ya.
Jadi tinggal dikit, ya.
Ih, Bang Mardani baik banget.
Makasih ya, Bang.
Ya udah, duitnya udah terima, pulang deh.
Iya bang, yang penting duit naik haji Yancun udah balik.
Encun pamit dulu ya, Bang.
Nggak usah keras-keras.
Kayak dunia perang.
Perang dunia ketiga.
Balik ya, Bang.
Eh, Nun, balik ya.
Udah ya bang ya, assalamualaikum.
Bener dia pengen buat mesum nih.
Lu jangan mikir yang aneh-aneh ya.
Gue kesian sama lu, makanya gue pengen bantu.
Tapi ayah nggak butuh bantuan abang.
Udah deh, Nun.
Lu jangan sombong begitu.
Gue nih kesian sama lo, gue pengen bantu lo.
Gue gak bisa lihat lo hidup menderita.
Gue gak bisa ngeliat lo hidup susah.
Aduh, udah deh.
Kalau memang laki lu.
Udah gak bisa jalanin tanggung jawabnya sebagai laki.
Lu bener-bener ya, Nun ya.
Gue tuh ikhlas pengen ngebantuin lo.
Kok lo jadi kayak gini sih?
Tapi ayah nggak butuh bantuan abang.
Ngerti nggak? I nggak butuh.
Kenapa lu?
Eh, gue minta tolong sama lo jangan bikin onar di rumah orang ya.
Kenapa lo jadi sewot sama gue?
Kenapa jadi dia yang marah?
Lu tuh udah bikin Ainun nangis.
Gue gak terima.
Brengsek nih orang.
Udah bikin salah pakai ngamuk-ngamuk lagi.
Dia pikir dia siapa?
Tolong tinggalin rumah aye, Bang.
Lo sadar sama ucapan lo?
Lo sadar sama kelakuan lo nih?
Pantas aja dulu lo lebih milih Mawi ketimbang gue.
Kelakuan lu jadi kayak gini, hancur.
Cukup. Eh.
lu nggak denger dia bilang apa
Lu mendingan pergi.
Si Ainun, gue bener-bener gak nyangka.
Cuma gara gara laki laki ini dia sampai berubah kayak gitu.
Udah kagak ada santun-santunnya sebagai wanita muslimah.
Udah ketutup ame maksiat.
Selby, gua mau ngomong apa lu? Apa sih, Be? Selby lagi ribet. Gua mau ngomong lo.
apa sih be
Mulai kurang ajar sama gue ya.
Gue mau tanya sama lo ya.
Kenapa lu menyebar gosip tentang Ainun?
Lah kata ustazah lu yang ngomong.
Shelby gak fitnah, Be.
Pok Ainun.

Orang ibu-ibu di pengajian lihat pakai mata kepalanya sendiri be. Ya.
Aduh cowok, aduh kece banget.
Naik taksi nyamperin Po Ainun.
Itu artinya lu sudah memfitnah si Ainun.
Kok jadi Shelby sih, Be?
Lah, yang nyebarin fitnah di masjid itu siapa?
Selby juga kan dapat kabar kan dari Abang Mardani.
Bang Mardhani yang cerita sama Shelby.
Masya Allah, ya Allah.
Kenapa anak-anak gua dua-duanya jadi
Selby kan cuma ngomong yang bener-bener aja.
Masa sama abang sendiri gak percaya?
Siapa yang meninggal, Be?
Lu yang meninggal.
Berdua sama abang lu kudu gua remek-remek.
Sebelum diremek-remek di neraka.
Babe jangan bawa-bawa neraka gitu, Be.
Lu jangan anggap remeh dosa seperti ginian ya.
Bener-bener kurang ajar abang lu, Ti.
Be, Bang Mardani mau diapain, Be?
Terus gua lurusin otaknya.
Enggak, itu mah bukan dilurusin, Be.
Tapi jadi jus otaknya.
Jali masuk neraka.

Sanaan to, Li, mosok mancing deket-deketan.
Di sono kagak ada ikannya, Wongso, itu gede-gede.
Ya tapi ikannya nanti bingung makan punya siapa.
Aduh, lu ini ribet banget sih.
Betok pala lu betok, kolam kering lu pancingin.
Gue sekarang udah tahu di mana istri warga itu selingkuh.
Istri siapa sih, Bang?
Ya, istri pengangguran itulah.
Istrinya Mas Mawi.
Wah, Ainun maksudnya?
Eh, lu pegang ucapan gue.
No, orangnya ada di sana. Kita gerbek sekarang.
Waduh, jangan, jangan, jangan.
Ah, lu gimana sih?
Lo mau membiarkan perzinahan? 40 rumah nih ketiban sial.
Lu mau termasuk warung-warung gua juga kena sial.
Maksud saya kita kasih tahu dulu Bang Mawi, Bang.
Alah, ngasih tau Mawi.
Lagi pula, ngapain dia buka aibnya sendiri? Mana mau dia?
Iya juga sih, Li. Kalau mikirnya begitu bener.
udah kita grebek sekarang deh
Ya udah, daripada jadi fitnah.
Makan gratis. Waduh, mau ke mana nih? Mau pada tawuran nih?
Tawuran. Lebih heboh dari.

Makan gratis ya.
Kita ini mau menggerebek orang yang selingkuh.
Udah ikut aja, ntar juga pada tahu.
Gua kagak bisa maafin pokoknya orang selingkuh dan mau berzina di kampung gua. Nah, ayo, berangkat, berangkat, berangkat.